Beberapa jam yang lalu terjadi ledakan saat konser Ariana Grande digelar di Manchester Arena, Inggris.
Ledakan terjadi setelah Ariana Grande selesai menyanyikan lagu terakhirnya.
Belasan orang dilaporkan tewas dan sejumlah orang lainnya luka-luka.
Namun hingga kini pihak kepolisian masih belum merilis siapa saja nama-nama korban tewas dan yang mengalami luka-luka atas kejadian ini.
Belum diketahui pula pelaku peledakan di Manchester Arena ini.
Polisi Kota Manchester atau Greater Manchester Police telah mengkonfirmasi bahwa setidaknya ada 19 korban tewas, 50 luka-luka.
Dan kejadian ini dianggap sebagai insiden terorisme hingga ada informasi lebih lanjut.
Kejadian ini terjadi di luar arena konser saat para penonton mulai pulang dari konser Ariana Grande.
Para penonton konser sebagian besar adalah kaum muda dan ini adalah konser pertama yang dijadwalkan digelar di Inggris sebagai bagian dari Tour Eropa.
Dan Amerika Latin, Ariana Grande.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan terkini terkait ledakan di konser Ariana Grande, kita terhubung dengan staf Pensosbud KBRI London, Deti Silvida Gani.
Selamat pagi waktu Jakarta, Mbak Deti.
Selamat pagi waktu London, Bapak.
Ya, Mbak Deti, bisa diceritakan kondisi saat ini di sekitar Manchester Arena seperti apa?
Saat ini kami berada di London, Bapak.
Itu lokasinya sekitar 4 jam perjalanan darat dari kota Manchester.
Namun dari pantauan media ini kami melihat bahwa kondisi sepertinya sudah stabil, sudah sepi di daerah Manchester Arena.
Karena memang proses evakuasi sudah berlangsung sejak pukul 10.35 tadi ketika ledakan bom pertama kali terdengar di Manchester Arena.
Ya, walaupun hingga kini polisi belum merilis nama.
Nama korban tewas ataupun luka-luka.
Namun apakah KBRI London mendapatkan informasi apakah korban ini ada orang Indonesianya atau tidak, Mbak Deti?
Beberapa menit yang lalu kami dari pihak konsuler, dari pihak perlindungan WNI juga telah menghubungi kepolisian Metropolitan Police di sini.
Dan disampaikan bahwa saat ini polisi masih belum dapat merilis.
Kewarganegaraan korban-korban meninggal.
Yang ada 19 orang sebagaimana disebutkan dalam statement resmi Greater Manchester Police melalui akun Twitternya.
Ada 19 orang meninggal dunia dan 50 orang luka-luka.
Sampai saat ini pihak kepolisian masih belum dapat mengetahui kewarganegaraan masing-masing korban, belum ada informasi.
Namun sekiranya sudah ada kepolisian dari pihak kepolisian maupun dari
Kementerian Luar Negeri Inggris, dari protokol Kementerian Luar Negeri Inggris juga akan menghubungi perwakilan.
Oke, bagaimana dengan update dari ledakan bom sendiri?
Apakah sudah ada rilis terbaru mungkin di sana terkait pelaku?
Kemudian juga apakah ledakan ini juga berasal dari bom atau hal lain?
Itu belum dapat dipastikan, belum ada konfirmasi lebih lanjut dari kepolisian Inggris.
Yang terakhir kali kami diinformasikan bahwa mereka saat ini sedang menangani kasus ini.
Bagaimana mereka menangani serangan teroris.
Dari pantauan media melalui BBC dan beberapa informasi lebih lanjut dari Twitter juga.
Kami dapatkan informasi bahwa ledakan itu ada di foyer.
Jadi di luar arena.
Itu sendiri. Jadi masih di area foyer-nya ya, di dalam.
Bukan di mana ada tribun penonton.
Oke, berarti lokasinya itu di luar dari stadionnya itu sendiri ya?
Asal ledakan itu ya.
masih di dalam gedung
Di dalam gedung, ledakan masih ada di dalam gedung, namun bukan di area tribun penonton. Oke.
Oke, masih dalam gedung, bukan di arena dari area penonton ataupun juga panggung gitu ya.
Oke, nah untuk warga.
Negara Indonesia sendiri sebenarnya apakah KBRI di sana memiliki data yang tinggal di Manchester?
Mungkin ada berapa orang jumlahnya?
Saat ini memang kami sudah kontak dengan teman-teman mahasiswa.
Tahun ini yang terdaftar ada sekitar 250 mahasiswa Indonesia.
Dan dari komunikasi kami dengan pihak PPI.
Greater Manchester dalam komunikasi mereka lewat grup WhatsApp.
Diketahui bahwa ada 3 orang WNI mahasiswa Indonesia yang memang ada di konser saat itu.
Namun tiga-tiganya telah kembali ke rumah masing-masing dengan selamat.
Oke, sudah ada komunikasi begitu ya dengan tiga orang WNI yang juga menonton konser Ariana Grande di Manchester ya?
Oke, bagaimana dengan langkah
Langkah selanjutnya mungkin yang akan dilakukan KBRI terkait dengan keberadaan mungkin WNI lain.
Yang mungkin memang pergi ke Manchester untuk menonton, untuk mencari tahu seperti apa nanti langkah-langkah selanjutnya, Mbak Deti?
Sampai saat ini kami terus kontak dengan pihak kepolisian untuk meminta perkembangan informasi lebih lanjut.
Mengenai kewarganegaraan para korban dari 19 yang meninggal dunia dan 50 orang yang luka-luka itu.
Kami akan terus pantau dengan pihak kepolisian kewarganegaraan mereka.
Selain hotline KBRI, kami juga akan menginformasikan melalui akun Twitter KBRI.
Nomor telepon penanggung jawab perlindungan WNI mungkin bisa dicatat, nomornya adalah.
Oke, mungkin bisa diulang sekali lagi, Mbak Deti.
Ya, sekali lagi.
plus empat puluh empat kode negara inggris tujuh puluh tiga sembilan puluh tiga delapan puluh tujuh dua puluh tiga tujuh puluh sembilan
Itu adalah nomor telepon penanggung jawab perlindungan WNI di London, di KBRI London.
Atau yang biasa kita sebut koordinator.
Fungsi protokol dan konsuler.
Dari KBRI sendiri di sana apakah ada himbauan untuk WNI?
Karena polisi di Greater Manchester juga mengatakan bahwa ada potensi ini merupakan serangan terorisme.
Apakah ada himbauan untuk WNI di sana?
Betul, kami setelah mendapatkan informasi ini.
Kira-kira sekitar 1 jam setelah mendapatkan statement resmi bahwa.
Kami juga di Twitter KBRI juga telah menyampaikan imbauan kepada warga negara Indonesia.
Untuk menghindari daerah Manchester Arena dan juga telah menyampaikan nomor hotline KBRI di situ.
Mungkin Mbak Deti memiliki informasi terkait ke mana saja nanti Ariana Grande konser di Inggris.
Apakah juga ada mungkin hal hal preventif?
Yang dilakukan sebaiknya oleh WNI yang ingin menonton konser Ariana Grande selanjutnya.
Mungkin di kota-kota selanjutnya?
Sepertinya memang tetap harus berhati-hati ya.
Berjaga-jaga ketika memang sudah ada informasi lebih lanjut dari pihak kepolisian.
Kami selama ini memantau melalui Metropolitan Police yang akhirnya menyarankan kita untuk memantau perkembangan investigasi ini.
Namun secara keseluruhan kepolisian Inggris itu selalu mengupdate berita-berita terkini melalui akun Twitternya mereka juga melalui Met Police.
Di situ kita dapat informasi-informasi terkini sekiranya memang ada ancaman, mereka akan segera menginformasikan melalui media-media sosial juga.
Oke, baik. Terima kasih Deti Silvida Gani.
Staf Pensosbud KBRI London sudah bergabung bersama kami.
Kita kembali ke Inggris. Beberapa jam yang lalu terjadi ledakan saat konser Ariana Grande digelar di Manchester Arena, Inggris.
Ledakan terjadi setelah Ariana Grande selesai menyanyikan lagu terakhirnya.
Belasan orang dilaporkan tewas dan sejumlah orang lainnya luka-luka.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan terkini terkait ledakan di konser Ariana Grande,
Kita terhubung dengan Gulvan Avero, Koordinator Protokol Konsular KBRI London.
Selamat pagi waktu Jakarta.
Selamat pagi, Mas Punca. Ya.
Pak Gulvan, bisa diceritakan informasi terkini atau update terkini dari sana seperti apa, Pak?
Baik Pak Punca, terkait dengan ledakan di Manchester, kami telah melakukan koordinasi dengan pihak-pihak terkait.
Termasuk dengan kepolisian di Manchester.
Diperoleh informasi hingga saat ini.
Ini masih pihak polisi setempat masih mengumpulkan informasi terkait dengan kewarganegaraan dari masing-masing korban.
Dalam kaitan ini, pihak kepolisian setempat belum bisa mengumumkan mengenai warga negara dari warga negara korban.
Dan kami peroleh informasi dalam waktu dekat akan diadakan.
Konferensi pers untuk menyampaikan terkait dengan terjadinya ledakan di Manchester tersebut.
Kami juga telah melakukan dengan seluruh kontak yang ada terkait untuk informasi korban.
Termasuk dari Kementerian Luar Negeri Inggris.
Memang hingga saat ini belum diperoleh.
Kejelasan mengenai kewarganegaraan dari masing-masing korban.
Juga KBRI London telah melakukan koordinasi dengan teman-teman.
Dengan kawan-kawan kita melalui Perhimpunan Pelajar Indonesia setempat.
Untuk mendata, untuk mengetahui adanya korban.
Namun saat ini belum diperoleh informasi.
Belum ada indikasi adanya korban warga negara Indonesia.
Namun demikian, kami KBRI London tetap memonitor dan tetap melakukan koordinasi.
Dengan pihak kepolisian setempat.
Demikian update yang bisa kami laporkan.
Oke, Pak Gulvan, apakah ada informasi terkini juga terkait mungkin jumlah korban?
Dari ledakan konser Ariana Grande gini, apakah ada pertambahan atau mungkin ada update terbaru di sana?
Sejauh ini informasi yang kami peroleh, jumlah korban tewas itu sekitar 19 orang.
Dan luka-luka itu luka-luka sekitar 50 orang.
Tidak menutup kemungkinan jumlah ini akan bertambah.
Dan hasil koordinasi kami dengan pihak kepolisian Manchester barusan.
Sampai saat ini polisi masih mendata jumlah korban. Ini yang
Karena korban ini tersebar di beberapa rumah sakit.
Itu informasi yang kami terima. Ya.
Bagaimana dengan asal ledakan, Pak Gulvan?
Apakah sudah diketahui pelakunya, kemudian juga apakah sudah diketahui bahan ledakan yang terjadi di konser Ariana Grande?
Informasi yang disampaikan oleh pihak pemerintah Inggris.
Dan pihak kepolisian setempat bahwa saat ini diduga.
Bahwa serangan tersebut dilakukan merupakan suatu serangan teroris.
Dan polisi ini adalah kesimpulan.
Sementara pihak kepolisian sampai pihak kepolisian menyimpulkan suatu kesimpulan yang lebih komprehensif.
Jadi sementara ini diduga itu merupakan serangan teroris.
Oke, Anda mengatakan tadi dalam waktu dekat.
Pihak kepolisian di sana akan menggelar konferensi pers.
Dalam waktu berapa lama lagi, apakah sudah diketahui jam pastinya, Pak Gulvan?
Kami informasi dari pihak kepolisian Manchester, mereka mengatakan very soon.
Saya juga sempat menanyakan tadi berapa lama apa.
Kami harus menunggu.
Dia hanya mengatakan very soon.
Nah, ini mungkin ada kaitannya terkait dengan update jumlah korban yang masih dikumpulkan.
Sehingga hingga saat ya belum diperoleh kejelasan berapa dalam waktu berapa lama.
Oke, Pak Gulvan, terakhir terkait dengan kelanjutan dari.
dengan kelanjutan dari tour concert arena grande ini
Apakah Anda mengetahui ada informasi terkini?
Apakah konser-konser di kota selanjutnya di Inggris akan dibatalkan?
Atau akan diundur atau akan berjalan seperti sesuai dengan jadwal yang sudah ditentukan?
Setidak-tidaknya informasi yang kami peroleh saat ini.
Bahwa pihak kepolisian di Manchester menyatakan.
Dan untuk ke city center mulai besok hari.
Nah, sejauh ini kami belum dapat informasi apakah konser-konser sejenis yang lainnya di Inggris.
Juga akan ditunda atau dibatalkan.
Namun yang informasi yang bisa kami kumpulkan adalah bahwa masyarakat diminta untuk tidak mendekati city center.
Itu informasi yang bisa kami sampaikan.
Oke baik, terima kasih Gulvan Avero, Koordinator Protokol Konsuler KBRI London.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia. Terima kasih.